Ya, peraih medali perunggu Olimpiade Tokyo 2020 Windy Cantika Aisyah kembali meraih prestasi dengan merebut 3 medali emas pada kejuaraan dunia angkat besi junior 2022 yang berlangsung di Heraklion, Yunani.
Dikutip dari situs resmi Federasi Angkat Besi Internasional atau IWF, Windy merebut 3 medali emas di kelas 49 kg putri.
Windy merebut medali emas untuk nomor snatch, clean and jerk, serta total angkatan.